Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore teman-teman semua.
Hari ini kita sampaikan dan kita umumkan perkembangan penanganan.
Salah satu kasus korupsi yang ditangani oleh KPK. Berikutnya akan disampaikan oleh pimpinan KPK, Pak Saud Situmorang. Silakan. Saya.
Di sini hanya membacakan karena ini keputusan oleh tim kolegial dari pimpinan.
Jumat 10 November 2017.
Belas.
Kalau dia kurang, kalau dia.
KPK telah mempelajari.

Putusan pra peradilan.
Pengadilan yang telah diputus pada hari Jumat 29 September 2017 serta aturan.
Hukum lain yang terkait. Kedua, pada tanggal 5 Oktober 2017 KPK melakukan.
Untuk pengembangan perkara.
Dalam proses penyelidikan ini.
KPK telah meminta keterangan sejumlah pihak.
Dan mengumpulkan bukti-bukti yang relevan.
Ketiga, dalam proses penyelidikan tersebut.
Juga telah disampaikan permintaan keterangan.
Terhadap saudara SN sebanyak dua kali.
Tanggal 13 dan 18 Oktober 2017.
Namun yang bersangkutan tidak hadir.
Untuk dimintai keterangan.
Dengan alasan ada pelaksanaan tugas kedinasan.
Keempat, setelah proses penyelidikan.
Dan terdapat bukti permulaan yang cukup.
Kemudian pimpinan KPK bersama tim penyelidik.
Penyidik dan penuntut umum.
Melakukan gelar perkara pada tanggal.
Maksudnya akhir Oktober.
Kemudian poin kelima.
KPK menerbitkan surat perintah penyidikan.
Pada tanggal 31 Oktober 2017.
Sn selaku anggota DPR RI periode 2000.

Bersama-sama dengan Anang Sugiyana Sudiharjo.
Selaku Direktur Jenderal Kependudukan dan Pencatatan Sipil.
Kementerian Dalam Negeri Republik.
Indonesia dan Insinyur Sugiharto MM.
Selaku pejabat pembuat komitmen.
Direktorat Jenderal Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri Republik Indonesia.
Dan kawan-kawan diduga dengan tujuan menguntungkan diri sendiri atau orang lain.
Atau suatu korporasi yang menyalahgunakan kewenangan, kesempatan, atau sarana yang ada padanya.
Karena jabatan atau kewenangan, kesempatan atau sarana yang ada padanya karena jabatan atau kedudukannya.
Sehingga diduga mengakibatkan kerugian keuangan negara atau perekonomian negara.
Sekurang-kurangnya 2,3 triliun rupiah dari nilai paket pengadaan.
Sekitar 5,9 triliun rupiah dalam pengadaan paket penerapan KTP elektronik tahun 2011-2012 pada Kementerian Dalam Negeri.
SN disangka melanggar pasal 2 ayat 1 subsidiar pasal 3 Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 31 Tahun.
199.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 20 Tahun 2009.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Proses pemeriksaan saksi telah dilakukan selama tahap penyidikan.
Dengan unsur anggota DPR, swasta, dan pejabat atau pegawai kementerian.
Sebagai pemenuhan hak tersangka, KPK telah mengantarkan surat tertanggal 3 November 2017 perihal.
Pemberitahuan dimulainya penyidikan pada SN diantarkan ke rumah SN di Jalan Wijaya.
Melawai, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Pada sore hari Jumat 3 November 2017. 10. Demikian penjelasan KPK. Informasi yang lebih rinci dalam proses penyidikan ini.
Tidak dapat kami sampaikan di saat ini karena terdapat kebutuhan dalam proses penyidikan.
KPK berharap seluruh pihak yang dapat mendukung upaya pemberantasan korupsi.
Untuk memastikan Indonesia yang lebih baik bagi anak cucu kita.
Oke, terima kasih.
Pengumuman ini kami sampaikan untuk memperjelas proses penyidikan yang sudah dilakukan oleh KPK.
Termasuk penetapan tersangka baru dalam kasus KTP elektronik.
Kami sampaikan juga mohon maaf saat ini karena Pak Saud ada kegiatan yang lain.
Jadi beberapa pertanyaan dapat diajukan setelah materi update saya sampaikan lebih lanjut.
Kami sampaikan materi update 10 November.
Hari ini dilakukan pemeriksaan terhadap 18 orang saksi dan 3 tersangka.
Untuk 8 perkara dalam proses penyidikan.
Ada beberapa saksi yang tidak hadir.
Pertama, dua saksi untuk tersangka ASW dalam kasus di Konawe.
Yaitu Hadi Raharja dan Henry Raharja.
Disampaikan bahwa surat panggilan belum diterima.
Kemudian dua saksi direncanakan diperiksa untuk tersangka TCW dalam kasus indikasi tindak pidana pencucian uang.
Belum diperoleh informasi terkait dengan ketidakhadiran.
Yaitu Edi Amin dan Charles Setiawan.
Hari ini dilakukan perpanjangan penahanan dalam kasus dugaan suap terhadap Bupati di Batubara.
Dilakukan perpanjangan penahanan selama 30 hari ke depan.
Dari tanggal 13 November 2017 sampai dengan 12 Desember 2017.
Untuk tiga orang tersangka, yaitu STR, HH,
Demikian yang bisa disampaikan, silakan kalau ada pertanyaan.
Ya, ini kan bisa dibilang ronde kedua antara KPK dengan Setya Novanto.
Nah, ini apa yang akan diantisipasi oleh KPK terkait upaya-upaya hukum dari Setnov ke depannya?
Kalau kemarin kan dari pra peradilan kemarin poin-poinnya cukup jelas bahwa dia mempertanyakan tentang penetapan status tersangkanya.
Seberapa yakin KPK terhadap
Seandainya bila ada langkah hukum lanjutan seperti pra peradilan yang kedua.
Apa yang KPK, strategi yang ingin dilakukan dalam menghadapi hal tersebut?
Terus yang kedua, ini kan dari kemarin ini kan sepertinya.
Perlawanan dari pihak.
Pihak dari SM, terutama dari kuasa hukumnya yang mengklaim bahwa.
Tidak berhak lagi.
Kliennya ditetapkan sebagai tersangka.
Sedangkan kalau kita mengacu pada peraturan tertentu.
Sebetulnya itu masih bisa. Nah.
Perkembangan kasus ini ke depannya.
Karena ini turbulensinya.
Pasti kemungkinan bisa lebih besar, terutama di tengah.
Juga sedang dilaporkan.
Meski tadi pagi Presiden juga menyatakan.
Cabut saja SPDP.
Kepada dua pimpinan bila kurang ada bukti.
Kasih, Bang.
Jadi setelah putusan.
Pada beberapa waktu yang lalu.
Sebagaimana yang disampaikan.
Tentu kami pelajari lebih lanjut.
Upaya hukum tentu.
Bisa saja dilakukan oleh pihak.
Ada kaitan kepentingan dengan.
Sepanjang itu memang.
Tersedia jalur hukumnya.
Sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Jadi kita harap.
Perlawanan-perlawanan dari aspek.
Substansi, maka tentu kita respon.
Dari aspek substansi.
Yang dapat dilalui.
Yang pasti KPK akan.
Terus melakukan proses penyidikan.
Dalam kasus KTP elektronik ini.
Akan kita lakukan.
Dalam proses penyidikan.
Kasus iktp dengan tersangka.
Sn ini untuk menggali.
Lebih jauh konstruksi.
Besar dari kasus KTP elektronik ini.
Bersama-sama sejumlah pihak yang lainnya.
Apa yang disampaikan.
Oleh Presiden hari ini.
Pencegahan ke luar negeri yang dilakukan.
Pada tanggal 2 Oktober.
Sesuai dengan aturan.
Hukum yang berlaku.
Dan itu memang merupakan.
Bersama imigrasi tentu saja.
Di Kementerian Hukum dan HAM.
Itu tidak bertentangan dengan.
Ataupun undang-undang yang lain.
Dan juga tidak bertentangan dengan putusan Mahkamah Konstitusi yang pernah menguji Undang-Undang Imigrasi tersebut terhadap Undang-Undang Dasar 19.
Bahkan seperti yang kami sampaikan juga, yang bersangkutan bukan satu-satunya orang dalam kasus KTP elektronik ini.
Ada 9 orang totalnya, sehingga prinsip semua sama di hadapan hukum.
Prinsip tidak ada perlakuan yang khusus atau spesial itu sebenarnya sudah kita terapkan.
Dan ini sebenarnya penanganannya sama saja dengan kasus-kasus yang lain.
Karena kita berdasarkan KUHAP, Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi, dan Undang-Undang KPK.
Jadi kita harap seluruh pihak memberikan dukungan.
Dalam porsi apa pun terhadap penanganan kasus KTP elektronik ini.
Agar kita nanti bisa membuktikan siapa saja pihak-pihak yang diduga melakukan korupsi.
Bersama-sama dengan siapa saja dan perannya apa saja.
Ya. Itu.

Mas Febri, boleh minta penegasan sekali lagi, artinya status Setya Novanto.
Ini betul sebagai tersangka dan pasalnya masih sama yang.
Seperti penetapan tersangka untuk pertama kali pada Juli lalu atau bagaimana? Terima kasih, Mas Wahyu.
Saya kira tadi sudah diumumkan secara lengkap.
Bahwa KPK sudah melakukan proses penyidikan baru dalam KTP elektronik ini.
Sejak tanggal 31 Oktober 2000.
Dengan tersangka atas nama saudara S.
Yang dipakai di persidangan Setya Novanto tuh nggak bisa.
Nggak bisa dipakai lagi deh.
Cocoknya dipakai di
Persidangan Irman Sugianto.
Nggak bisa dipakai lagi untuk persidangan Setya Novanto.
Apakah KPK akan memanggil saksi-saksi?
Yang sebelumnya bersaksi untuk Sulaiman dan Sugiharto.
Untuk bersaksi kembali.
Yang pertanyaan kedua.
Apakah KPK akan memanggil paksa Setya Novanto?
Mengingat yang bersangkutan.
Sudah mangkir selama dua kali.
Pertama soal putusan.
Pra peradilan tentu kita sudah pelajari ya.
Memang ada beberapa.
Sampai dengan amar putusan.
Yang memuat terkait dengan.
Hal yang tadi.
Namun kita juga mempelajari.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Kita juga mempelajari.
Aturan hukum yang lainnya.
Seperti Undang-Undang KPK.
KUHAP tentu saja juga.
Menjadi bagian penting dan undang-undang.
Tindak pidana korupsi.
Dari keseluruhan tersebut.
Akhirnya kita melakukan proses.
Penyelidikan kita sudah minta.
Keterangan sejumlah pihak.
Artinya sesuai dengan undang-undang KPK.
Di tahap penyelidikan.
Kita sudah melakukan pencarian bukti.
Bukti-bukti itu setelah kita analisis.
Apa yang disebut dengan.
Bukti permulaan yang cukup.
Yang kemudian menjadi.
Untuk proses lebih lanjut.
Ke tingkat penyidikan.
Apakah di tingkat penyidikan ini?
Akan diperiksa sejumlah saksi-saksi.
Pemeriksaan sejumlah saksi.
Sudah kita lakukan.
Dalam beberapa hari ini.
Dan tentu akan juga dilakukan.
Pemeriksaan saksi-saksi yang dibutuhkan.
Dan relevan dengan perkara ini.
Tentu saja dalam proses penyidikan.
Baik dalam kasus ini ataupun.
Seluruh penyidikan yang dilakukan oleh KPK.
Akan ada agenda.
Kapan pemeriksaan tersebut?
Dilakukan tentu nanti.
Akan kami sampaikan lebih lanjut.
Sesuai dengan jadwal pemeriksaannya.
Saat ini KPK.
Terus melakukan proses penyidikan.
Dan kami juga sudah.
Izin presiden misalnya.
Yang juga dijadikan.
Salah satu alasan ketika.
Yang bersangkutan dipanggil sebagai.
Kemudian disampaikan, ditransfer lagi.
Ke Isan Muda Harahap.
Nah, menariknya ini kan ada satu.
Pihak yang juga dicegah oleh KPK.
Kalau nggak salah Esther Widya.
Yang di mana nama tersebut.
Terungkap di dokumen.
Terkait dengan proses.
Cangkang, perusahaan cangkang.
Apakah ini yang menjadi dorongan KPK?
Untuk bukti baru.
KPK untuk menetapkan Setia Novanto.
Lalu yang kedua terkait dengan keberadaan.
Apakah KPK akan menetapkan?
Yang bersangkutan juga sebagai tersangka.
Karena mereka dia adalah.
Leringnya Setia Novanto sendiri, yaitu menerima.
Nah, yang kedua.
Akan melindungi Made.
Dialah yang tahu bagaimana aliran uang.
Tersebut. Dan kedua juga.
Bagaimana dengan Esther?
Itu sendiri. Itu sekian dari saya.
Namun kami belum bisa menjawab.
Hal-hal yang bersifat teknis.
Dalam proses penyidikan ini.
Belum bisa saya konfirmasi.
Terkait dengan informasi-informasi.
Yang tadi disampaikan.
Silakan kalau ada pertanyaan yang lain.
Oke, saya kira cukup ya.
Konferensi pers hari ini.
Terima kasih buat.
Untuk teman-teman semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.